saya sedang holat
Kalau ingin, kalau ini jangan caranya begini, tahu dak?
Inilah kemarahan warga saat gas air mata kepolisian menyasar hingga ke permukiman yang terletak di Jalan RE Martadinata, Kecamatan Telanaipura, Kota Jambi pada Selasa sore.
Dalam video yang berdurasi 1 menit 40 detik tersebut, seorang ibu-ibu yang diketahui bernama Roslina.
Mengamuk karena rumahnya terkena asap dari gas air mata.
Menurut warga, gas air mata yang menyasar ke permukiman terjadi saat beberapa orang pengunjuk rasa melarikan diri ke arah permukiman.
Sebuah video viral merekam perselisihan antar polisi yang menyebut salah tangkap polisi yang menyamar dan menjadi provokator dalam sebuah aksi unjuk rasa.
Video ini diunggah oleh akun Twitter.
@linizq.
Dalam video, seseorang dengan jaket alma mater berwarna hijau diamankan oleh polisi.
Dalam unggahan, orang berjaket hijau tersebut dinarasikan sebagai perwira polisi yang sedang menyamar dan menjadi provokator dalam aksi.
Terkait hal ini, Karopenmas Divhumas Mabes Polri Brigjen Pol Awi Setiono membantah narasi tersebut.
Menurut Awi, orang yang diamankan bukanlah anggota polisi yang menyamar.
Ia menambahkan orang tersebut adalah mahasiswa yang turut serta dalam aksi menolak Omnibus Law RUU Cipta Kerja di depan gedung DPRD Jambi.
Penetapan tersangka nanti dilakukan gelar tersendiri di internal yang direncanakan pada hari Jumat pagi.
Kita sama-sama tunggu nanti bagaimana hasilnya ya.
Polri tidak membantah bahwa dalam video itu sempat terjadi sedikit kesalahpahaman.
Antara polisi berpakaian
Preman dengan anggota Sabara, namun hal itu sudah diselesaikan. Tim Liputan, CNN Indonesia.